Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today.
Semoga tidak bosan ya menyaksikan kami dari pagi tadi.
Karena kami senang sekali menemani Anda.
Kalau penonton sendiri senang?
Semoga senang ya.
Karena kita akan melihat secara langsung bagaimana prosesi kampanye damai ini.
Yang sekarang berlangsung di Monas, Monumen Nasional.
Dan untuk mengetahui bagaimana kondisi di luar Monas.
Karena kalau di dalam Monas sendiri sedang dilakukan acara orasi.
Dari Arief Budiman KPU.
Dan sekarang ternyata lokasinya Heranov ini sudah di dalam Monas, Iqbal.
Sudah di dalam Monas ya.
Tidak di luar lagi yang tadinya menyaksikan bagaimana arus lalu lintas di luar Monas.
Tapi sekarang sudah ada di dalam.
Tapi bukan berbicara soal arus lalu lintas.
Tapi bagaimana suasana di sana sendiri?
Baik, Ranov, bagaimana dengan Laporan pandangan mata Anda saat ini di dalam lokasi Monas? Ya, selamat pagi, Iqbal.
Ya.

Pemilu Kampanye Damai 2019 dan penandatanganan prasasti. Untuk itu, kami
Ya, silakan dengan laporan Anda, Heranov.
Ya, saat ini sedang berlangsung, kita tadi menyimak apa yang disampaikan orasi.
Atau sambutan oleh Ketua Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia Arief Budiman.
Ke hadapan hadirin yang hadir pada deklarasi kampanye damai pemilu serentak 2000.
Jika saya boleh menyampaikan lagi atau mereview apa yang disampaikan oleh Arief Budiman.
Ke depan hadirin.
Tadi Arief menyerukan bahwa per hari ini terhitung pada sejak tanggal 23 September 2018.
Sudah dinyatakan bahwa kampanye sudah dimulai terhitung sejak hari ini.
Dan akan berakhir pada tanggal 13 April 2021.
Tentunya harapan dari penyelenggara pemilu atau KPU.
Dan juga Bawaslu, DKPP dan pihak-pihak lainnya berharap bahwa nantinya.
Para peserta pemilihan umum, baik itu legislatif, kemudian juga Pilpres 2019 yang akan datang.
Bisa menyampaikan visi misi ke masyarakat dengan jelas, dengan politik anti sara.
Kemudian politik anti uang atau politik uang, kemudian juga anti hoax ke warga masyarakat.
Tentunya tadi juga Arief juga menyatakan bahwa tentunya calon presiden dan wakil presiden.
Nantinya juga akan menyampaikan.
Visi misi yang memang diharapkan oleh warga masyarakat ke depan.
Dan pada tanggal 20 September 2018 kemarin, Arief menyatakan telah menetapkan 800 calon anggota.
Dewan Perwakilan Daerah atau DPD.
Kemudian juga telah menetapkan calon anggota legislatif baik itu DPR RI.
Kemudian juga DPRD dan juga DPRA di Provinsi Aceh.
Tentunya 16 partai politik, di antaranya adalah 4 partai politik yang berasal dari
Daerah dan sisanya merupakan partai politik nasional.
Ini akan bertarung untuk merebut hati dari warga masyarakat.
Di mana kita akan bersama-sama menyelenggarakan dan juga memantau langsung nantinya.
Bagaimana pemilu serentak 2019 yang akan digelar pada tahun depan, teman-teman.
Dan tadinya Arief juga berharap bahwa ke depannya kampanye damai ini akan tetap berlangsung.
Hingga 13.
Tadi kita melihat bagaimana tadi yel-yel disampaikan atau orasi juga di jalan yang disampaikan.
Oleh masing-masing tim relawan atau pendukung dari masing-masing calon presiden dan wakil presiden.
Baik itu nomor urut 01 atau 01 Jokowi Ma'ruf Amin dan juga 02 Prabowo Sandiaga Uno.
Ke warga masyarakat yang berada di sekitar Monas.
Tadi pintu barat Monas merupakan titik awal.
Mereka turun ke jalan menyampaikan apa visi misi yang akan mereka sampaikan.
Dan akan mereka lakukan nantinya saat diselenggarakannya pemilihan umum 2019 yang akan datang.
Tadi kita melihat masing-masing dari capres dan cawapres ini.
Jokowi Ma'ruf Amin bersalaman dengan Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno saat dibukanya tadi deklarasi kampanye pemilu damai 2019. Tidak hanya
Masing-masing capres dan cawapres yang bersalaman. Tadi kita juga melihat momen di mana Jokowi juga bersalaman dengan Ketua Umum.
Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono yang kita ketahui bahwa akhirnya berlabuh pilihannya untuk mendukung Prabowo.
Subianto Sandiaga Uno pada Pilpres 2019 yang akan datang, teman-teman.
Dan saat ini tengah terjadi bahwa setelah tadi Arief Budiman menyampaikan.
Kita menyaksikan saat ini orasi juga disampaikan oleh calon anggota DPD ke depan hadirin yang hadir di Monas.
Untuk menyaksikan deklarasi damai, kampanye pemilu damai 2000.
Nantinya juga akan ada pelepasan burung setelah tadi karnaval digelar pada pukul 07.15.
Saat ini pada pukul 8.35 orasi masih di tengah disampaikan oleh calon anggota DPD yang hadir.
Pada Minggu pagi ini.
Dan ketua partai politik tingkat provinsi nanti juga akan menyampaikan orasinya.
Kemudian disambut oleh Ketua Umum Partai Politik tingkat pusat.
Dan nantinya kita nanti-nantikan apa sambutan dari pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Jokowi Maruf Amin dan juga Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Terakhir akan ada pelepasan burung merpati diikuti oleh foto sambil bergandengan tangan.
Menandakan bahwa pemilu damai ini akan masing-masing diharapkan oleh masing-masing capres dan juga cawapres.
terima kasih atas informasinya
Tentunya kita akan langsung menuju ke panggung utama di mana saat ini akan dilakukan pembacaan ikrar.
Dan juga penandatanganan deklarasi kampanye damai, di mana diikuti oleh 26 calon anggota DPD RI.
Lalu juga ada ketua parpol tingkat provinsi, ketua umum partai politik tingkat pusat.
Dan dibacakan oleh pemuda berprestasi nasional dan atau Paskibraka nasional.
Yang diikuti oleh seluruh peserta pemilu secara bersama-sama.
Dan tentunya juga kedua paslon.
Sudah siap, kita akan bergabung bersama ke panggung utama sekarang juga.
Membacakan teks deklarasi kampanye damai dan untuk diikuti oleh seluruh peserta pemilu.
Menit 1, 2, 3.
Nah, kayaknya perlu latihan.
Mohon setelah saya berhenti bersama Ketua Bawaslu bisa diikuti oleh.
Seluruh peserta pemilu.
Deklarasi kampanye damai.
Deklarasi kampanye damai.
Pemilu tahun

Peserta pemilu tahun.
peserta pemilu tahun dua ribu sembilan belas
Beserta pemilu tahun 2019.
Mewujudkan pemilu yang langsung.
Wujudkan pemilu yang langsung.
Jujur dan adil.
Jujur dan adil.
Melaksanakan kampanye pemilu.
Melaksanakan kampanye pemilu.
Peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Peraturan perundangan.

12.
Baik, Pak Bebek.
Selanjutnya.
Merpati. Mana burung merpati?
Artinya? Ya. Baik.
Presiden Republik Indonesia nomor urut 01 dan nomor urut 02 untuk bisa bergabung bersama dengan para pimpinan partai dan juga anggota DPD lainnya.
Kita akan sama-sama melakukan sebuah prosesi atau sebuah upacara yang akan menjadi simbol kedamaian, kesejahteraan, dan juga besarnya harapan-harapan positif yang terpanjat kepada calon pemimpin-pemimpin di negeri ini.
Dan semoga dengan deklarasi yang telah disampaikan tadi juga dapat mempererat persatuan dan juga menciptakan pemilu yang harmonis ya Dona ya.
Dan sesaat lagi kita akan melepaskan burung merpati. Ini menunjukkan simbol kebersamaan kita bersama dan komitmen kita masyarakat Indonesia untuk dapat menyukseskan pesta demokrasi terbesar.
Dan sekali lagi kami mohon kepada seluruh pendukung dan juga anggota dari partai-partai politik yang sudah hadir.
Di Monas pada hari ini. Sesuai kesepakatan, mohon untuk atribut partai tidak diangkat.
Ya, sesuai dengan kesepakatan kita.
Dan untuk Bapak Ibu yang berada di atas panggung, kami mohon untuk dapat tidak melepaskan burung merpatinya terlebih dahulu.
Dan burung merpati akan kita lepaskan Sesuai dengan komando dari kita semuanya. Bersama-sama.
Jadi sebagai kesepakatan.
Bahwa komandonya adalah deklarasi kampanye damai.
Jadi setelah kata damai, nanti Bapak dan Ibu semua yang ada di atas panggung bisa melepaskan burung merpatinya.
Burung merpati masih dibagikan.
Karena semua partai politik dan juga calon presiden dan wakil presiden diharuskan untuk memegang satu ekor burung.
Jadi nanti bersama-sama akan kita lepaskan.
Belum semua kebagian ya.
Jadi mohon untuk dipegang baik-baik burungnya supaya tidak langsung lepas ya.
Karena harus kompak bersama-sama kan melepasnya.
Walaupun dipegang erat-erat tapi jangan terlalu keras.
Boleh agak sedikit Sudah siap?
sudah siap bapak ibu
Aba-aba kita masih ada yang belum memegang burung.
burung merpatinya satu lagi akan dipegang
Merpatinya maksud saya.
Masih ada satu lagi, Pak.
Satu burung lagi ya Pak ya.
Satu belum kebagian.
Bapak Ibu sekalian, kita akan mulai bersama-sama.
Deklarasi kampanye damai.
Baiklah hadirin yang berbahagia.
Burung merpati telah dilepaskan.
Kita dapat melihat burung merpati terbang lepas bebas.
Begitu juga dengan masyarakat Indonesia yang memiliki kebebasan untuk dapat memilih di antara pasangan calon yang mereka anggap dan juga mereka yakini untuk maju menjadi pimpinan negara kita, Republik Indonesia.
Selanjutnya kami mohon untuk tetap berada di atas panggung karena kita
Sama-sama melakukan penandatanganan prasasti deklarasi.
Kampanye Damai 2019.
Dan kami juga tentunya mengingatkan kepada seluruh masyarakat Indonesia untuk jangan lupa untuk datang ke TPS-TPS di daerah Anda untuk melakukan pencoblosan.
Tepatnya hari Rabu tanggal 17 April 2019.
Gunakan hak pilih Anda untuk memilih siapakah calon yang pantas sesuai dengan hati nurani.